Cuma luka kecil doang kok, nggak serius. Tapi kayaknya.
Banget jengukin gue malam-malam kayak gini.
Nat, gue khawatir sama lo. Judulnya aja lo masuk rumah sakit.
Takut. Lah, Salma, baru mau ketok-ketok, lo udah keluar buru-buru banget, mau mana sih? Rahma, lo tau nggak?
Nathan masuk rumah sakit.
Hah? Masuk rumah sakit?
Nah itu makanya gue juga gak tahu.
makanya nih sekarang gue mau
Lagi pergi ke rumah rekan bisnisnya papa.
Kan kebetulan ada lo di sini.
Nanti gue tinggal telepon papa gue aja.
Kalau misalkan gue nginep di rumah lo.
Ada tugas gitu.
Jadi nanti gue gak ditanya-tanyain terus.
Maksud lo gue mau dijadiin bantalan?
Soalnya kalau misalkan gak kayak gini.
Ya udah deh.
Walaupun kamu udah pulang dari rumah sakit.
Bukan berarti kamu tenang-tenang, senang-senang di sini.
Kamu harus minum.
Obat dan istirahat lebih banyak.
Aku juga pengen sembuh.
dari kantor lagi
aku terima dulu ya
kamu kenapa sih
Dari kantor.

kamu takut saya bisa dateng

tidak mas arfi
kamu takut kembali
kamu takut kembali
tidak mas arfi
Halo. Halo, Mas Ardi.
Sih?
aku kalau mau kan
Kenapa? Kamu takut sama istri kamu?
Kalau kamu punya hubungan sama perempuan lain?
Aku tahu, Mas.
Saat ini kamu sedang berada di dekat Melika.
Makanya, kamu takut ketahuan kalau kamu punya hubungan sama aku.
Jangan-jangan kamu tahu kalau Meli sudah pulang dari rumah sakit.
Dari mana kamu tahu semua itu? Hah?
Nggak penting aku tahu dari mana.
Yang jelas, kalau kamu berharap Meli akan kembali seperti dulu lagi.
Dia akan cuma jadi beban buat kamu.
Dia akan nyusahin kamu, Mas.
Dan aku jamin, kamu gak akan pernah bahagia sama dia.
Aku sudah menentukan pilihan.
Aku minta kamu jangan ganggu aku dan Mary.
Sampai itu terjadi, aku tidak akan segan-segan mengambil keputusan tegas.
Mendingan lo tanya Nathan deh, telepon dia di mana.
Nathan, lo sekarang di mana?
Gue di sini di belakang lo.
Thanks ya, udah mau datang.
Gue serius banget malah.
Gue cuma luka kecil doang kok.
Tapi kayaknya gue langsung sembuh deh.
Lo rela banget jengukin gue malam-malam kayak gini.
Judulnya aja lo masuk rumah sakit.
Gue takut kalau misalkan luka lo sampai serius.
Di mana pun gue berada, gue pasti bakal aman.
Karena gue tahu.
Lo selalu sebut nama gue dalam doa lo.
Ya kan, Sal?
Kayaknya gue kalau di sini lama-lama jadi crispy deh.
Sal, gue cari minum dulu ya.
Rafa, Rafa, tungguin.
Ya, biarin aja.
Lagian dia juga udah bilang kan.
Kalau dia bakal crispy kalau di sini.
Kita berdua aja di sini.
Pasti lebih romantis.
Numpang tanya kantin rumah sakit di mana ya?

Sana. Oh gitu ya.
Makasih ya, Sus.
Iya, Kak Adit, kenapa?
Berasa terbang beneran.
Kalau suara Kak Adit dikenalin.
Kan nama Kak Adit muncul di layar handphone aku.
Kak Adit pengen ketemu.
Dihitungin 1 sampai 10.
Juga nggak apa-apa deh.
Ya, Kak Adit pengen ngasih sesuatu.
Aduh, tapi maaf banget, Kak.
Aku gak bisa, aku lagi di rumah sakit.
Tapi aku lagi nemenin Salma jenguk Nathan, Kak.
Nathan rumah sakit.
Tapi jangan lupa ya, obatnya diminum secara rutin.
Iya dok, makasih.
Mel, aku antar ke depan dulu ya dokternya.
Bagaimana keadaan istri saya, dok?
Bu Meli masih dalam tahap penyangkalan kematian Daniel, Pak.
Shock yang teramat besar membuat Bu Meli di mana dia masih mengalami Daniel dan Nathan masih hidup.
Jadi dia ingat kalau dia punya anak kembar.
tapi itu bukan kemampuan
Menurut observasi saya selama ini kepada Bu Meli.
Selama Nathan mengunjungi Bu Meli,
Bu Meli itu menganggap Nathan sebagai Daniel.
Dan saya khawatir jika suatu saat nanti.
Jika Nathan kembali menjadi dirinya sendiri.
Akan mengganggu kesembuhannya Bu Meli.
Jadi masuk dokter.
Nathan harus terus berpura-pura menjadi Daniel.
Tapi sampai kapan dia harus melakukan semua itu, dok?
Kalau itu saya tidak bisa menentukan sampai kapan, Pak.
Itu tergantung kepada kejiwaannya Bu Mila.
berita tersebut berkini
Emangnya harus banget ya Nat pakai acara berantem?
Gue tuh bingung deh.
Apa sih manfaatnya berantem?
Gak ada kan?
Gue gak bakal berantem kalau gak ada masalah.
Kalau gue boleh tahu.
Masalahnya apa ya? Lo boleh tahu?
Kok. Lo boleh tahu apa aja. Horoskop gua, tanggal lahir gua, cita-cita gua, semuanya lo boleh tahu kok.
Kalau itu pasti cepet deh gue jawabnya.
Nat, kayaknya lo udah sembuh deh. Yaudah kalau gitu gue pulang dulu ya.
Kan? Buktinya lo care banget sama gue.